Sebenarnya tadi Cecep sama yang lain ngajak makan di restoran Padang.
Akang gak mau.
Di restoran Padang nggak ada peda merah.

Aku berangkat ke kampus dulu ya.
Kamu kan kerjanya shift sore.

Barusan saya sudah hati-hati.
Yang nyebrang sambil lari sudah ketabrak.
Semoga selamat sampai tujuan.
Naik angkotnya dua kali.
Terus sering berhenti.
Istirahat dulu atuh.
Kamu kan pakai angkot, bukan jalan kaki.
Cuangki berapa? Paket komplit 15.000.